Merancang acara pernikahan impian memang tidak mudah.
Tidak hanya menguras waktu dan tenaga, tapi juga emosi sang calon pengantin.
Nah, kemudahan calon pengantin untuk merancang pernikahannya itu ternyata bisa menjadi lahan bisnis.
Salah satunya diwujudkan lewat sebuah aplikasi. Setiap calon pengantin pasti memiliki keinginan agar acara pernikahannya sukses, menarik,
Vendor yang menawarkan jasa dengan harga yang juga beragam.
Part. Peluang inilah yang dilirik Kevin Mintaraga.
Ia mengumpulkan layanan jasa dari berbagai vendor melalui teknologi platform aplikasi dan website yang diberi nama Bridestory.
Apa sih yang membedakan dengan wedding organizer dan wedding planner?
Oke, tentunya beda sekali.
Karena kita bukan wedding planner.
Kalau wedding planner, mereka membantu pasangan untuk melangsungkan pernikahan mereka, merencanakan pernikahan mereka, dan pas hari H mereka running the show.
Sedangkan kalau kita marketplace di sini layaknya sebuah mall kita ya.
Sebuah mall, tapi mall ini mall online.
Jadi bayangkan sebuah mall, di dalam situ ada puluhan ribu wedding vendor dari berbagai macam kategori.
Planner, dan lain sebagainya itu lengkap. Bagaimana cara mulai mengumpulkan vendor atau sampai vendor akhirnya mengetahui keberadaan Bridestory gitu?
Awalnya tentunya bergerilya ya.
Saya dan tim saya, sama partner saya, kita ketemuin vendor-vendor.
Kita ceritain apa yang mau kita bikin, Bridestory itu apa.
Ketika sudah diluncurkan kita kasih lihat.
Dan gampang-gampang susah ya untuk mengconvince mereka.
Karena kan ini hal yang baru buat mereka gitu.
Tapi dengan persistensi.
Dan juga produk dan service yang menjanjikan, mereka memberikan kepercayaan untuk bergabung di Bridestory.
Bridestory yang dibentuk sejak kuartal 4 tahun 2014 cukup menarik minat para vendor.
Di akhir tahun 2014 sudah ada 3.000 vendor yang terbagi dalam 29 kategori.
Kemudian di tahun 2015 naik menjadi 6.000 vendor.
Hingga tahun 2016, Bridestory sudah menyedot 27 ribu vendor.
Dari 60 negara di dunia.
Tak mudah meyakinkan para vendor untuk bergabung ke Bridestory.
Karena tergolong bisnis baru yang berbasis teknologi,
Kevin dan 150 karyawannya harus terus mengedukasi para vendor agar aktif berkreasi dalam profil.
Profil vendor dengan informasi yang jelas, foto yang berkualitas, hingga testimoni dan review yang bagus.
Akan membuat vendor berada di urutan atas pada home

Sehingga lebih dulu dilirik oleh pengguna.
Atau calon pengantin.
Apa sih yang didapatkan vendor sampai mereka mungkin berebutan pengen masuk Bridestory?
Gitu. Tentunya vendor sudah jelas.
Mereka akan dapat exposure.
Karena Bridestory sendiri per bulannya itu dikunjungi oleh lebih dari 500 ribu pasang calon pengantin.
Saya selalu mengibarkan kita sebuah mall.
Kalau misalkan mau buka toko bayar apa?
Bayar sewa kan?
Bayarnya bisa per tahun ya atau per 2 tahun ya.
Kita juga punya different pricing scheme tergantung dengan visibility yang didapat oleh wedding vendor tersebut.
Sayang, Kevin enggan menyampaikan berapa omset yang sudah ia kantongi.
Dalam kurun waktu 15 bulan beroperasi.
Bahkan, ekspansi sudah dilakukan dengan membuka cabang di Singapura dan Filipina.
Orang bisa, ya kayak misalkan kita baru saja bekerja sama dengan artis selebriti Sandra Dewi.
Di mana dia menikah di Tokyo, Jepang.
Nah, kita juga bantuin gimana caranya ya kan cari wedding planner yang tepat.
Sehingga bisa membantu pernikahan mereka mengurusi.
Tidak mudah loh mengurusi saat orangnya base di Jakarta.
Tapi iya, tidaklah hal mudah gitu.
Nah, jadi kita di sini is we try to make dream wedding possible.
Bagi calon pengantin yang kebanyakan sibuk bekerja, keberadaan Bridestory sangat membantu mereka.
Tidak perlu berulang kali rapat layaknya dengan wedding planner.
Selain itu untuk menghemat waktu dan biaya. Dan
Pastinya, rancangan pernikahan impian beres tanpa dikenakan biaya.
Pasti ya, yang pasti membantu untuk dapetin best deal, dapetin rekomendasi.
Dan yang pasti juga mendapatkan vendor yang sesuai dengan budget yang aku butuhkan.
Ada 4 vendor yang aku pilih dari Bridestory.
Lima deh sama fotografi.
Untuk yang aku spare ke Bridestory-nya sendiri itu kira-kira 100 juta.
Bridestory menjadi ide bisnis yang menarik di tengah industri acara pernikahan yang terus berkembang.
Bridestory menjadi contoh bahwa pengalaman bisa menjadi langkah kecil untuk memulai sebuah bisnis.
Namun, perlu racikan, kerja keras, dan mimpi yang besar yang bisa membawa kesuksesan.
Desi Aritonang, Jakarta.